Disebut komunikasi dengan telepati itu adalah berbicara dengan hewan.
Gimana lu mau dapet fanatisme dari orang Solo?
Tujuan utama dari permainan trampolin adalah melatih sensor motorik anak.